Sementara itu terkait pengajuan Megawati sebagai sahabat pengadilan,
Juru bicara Mahkamah Konstitusi menyebut pengajuan amicus curiae diserahkan sepenuhnya pada Hakim MK.
Terkait seberapa besar pengaruh rekomendasi dari sahabat pengadilan akan dimusyawarahkan para hakim.
Untuk menentukan apakah substansi dari pendapat yang disampaikan sesuai atau tidak.
Menurut rencana, Hakim MK pekan ini akan menggelar rapat permusyawaratan hakim sebelum diputuskan Senin pekan depan.
Tapi berbicara bagaimana pengaruh amicus curiae, nah itu lagi-lagi kita tidak bisa memastikan gitu ya, karena itu betul-betul menjadi otoritas bagian dari keyakinan hakim.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mengajukan diri sebagai amicus curiae atau sahabat pengadilan ke Mahkamah Konstitusi.
Surat bertulis tangan Megawati ini disampaikan langsung oleh Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto ke MK.
Dalam suratnya, Megawati mengajak rakyat Indonesia untuk berdoa semoga ketuk palu MK bukan merupakan palu godam, melainkan palu emas.
Tentang habis gelap terbitlah terang agar fajar demokrasi timbul kembali. Dari perasaan dan pemikiran Ibu Megawati Soekarno Putri.
bahkan kemarin ketika mk buka misalnya itu kami sampaikan kemarin
Di sisi lain, pengajuan Megawati Soekarnoputri sebagai sahabat pengadilan dianggap tak tepat oleh Wakil Ketua Tim Pembela Prabowo Gibran, Otto Hasibuan.
Menurut Otto, seorang warga negara yang mengajukan diri sebagai amicus curiae.
Tidak memiliki kepentingan langsung maupun tidak langsung terhadap sebuah perkara.
Dia datang ke pengadilan sebagai sahabat pengadilan.
Sebagai sahabat pengadilan memberikan masukan pandangannya yang genuine gitu.
Nah, oleh karena itu saya katakan kalau kita lihat ini terhadap ketua umum PDIP, dia kan pihak dalam perkara ini.
Dia adalah partai pengusung daripada Ganjar dan Mahfud gitu.
Sehingga saya lihat ini dia tidak genuine sebagai sahabat pengadilan.
Jadi itu saya katakan bahwa boleh-boleh saja itu diajukan, tapi menurut saya bukan sebagai amicus curiae.
Setiap warga negara memang berhak mengajukan diri sebagai sahabat pengadilan.
Meski status Megawati tak bisa dilihat terpisah hanya sebagai Ketua Umum PDIP.
Atau sebagai mantan presiden yang juga negarawan.